Bakal calon gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengaku belum menerima surat resmi penarikan dukungan terhadap dirinya oleh Partai Golkar.
Ridwan Kamil tidak mempermasalahkan penarikan tersebut dan masih mengandalkan tiga partai yang hingga kini masih mendukungnya.
Rencananya pada Rabu, Ridwan Kamil akan mengumumkan calon wakil gubernur yang akan mendampingi dirinya.
Ditemui di Pendopo Kota Bandung, Senin siang, Wali Kota Bandung yang juga bakal calon gubernur Jawa Barat,
Ridwan Kamil menanggapi adanya surat keputusan Partai Golkar yang menarik dukungannya.
Sesuai surat pengantar pencabutan dukungan yang dikeluarkan oleh DPP Partai Golkar tertanggal 17 Desember, Emil mengaku belum menerima surat resmi pencabutan tersebut.
Sebelumnya sudah 4 partai yang mendukung Ridwan Kamil dalam Pilgub Jabar mendatang, yaitu Partai Nasdem, PKB, P3, dan Golkar.
Sementara itu, dalam kesempatan yang sama Senin siang tadi, perwakilan dari yang mengaku dari pengurus DPD Golkar.
Mendatangi pendopo Kota Bandung dengan maksud untuk memberikan surat pengantar dari DPD Partai Golkar Jawa Barat.
Untuk menyerahkan surat kopian putusan pencabutan dukungan kepada Ridwan Kamil. Informasi.
Itu datang dari bentuknya JPEG kan begitu ya, dari HP ke HP. Jadi per sekarang saya belum menerima secara resmi. Dulu juga waktu ada gosip SK keluar, SK keluar, saya nggak.
Berkomentar karena saya belum pegang. Baru setelah Pak Idrus datang ke saya membawa suratnya, saya pegang dan ada tanda tangan basahnya, baru saya berkomentar.
Jadi hari ini juga sama kepada rekan-rekan media.
Saya baca beritanya, tapi saya belum bisa mengkonfirmasi kebenarannya, kira-kira begitu.
Kenapa? Karena ini urusan sangat penting.
Saya akan memberikan komentar yang memadai setelah saya menerima dokumennya. Ya.
Jadi per hari ini faktanya adalah saya belum bisa menerima, baru kabar burung via digital.
Dan kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan bakal calon gubernur Jawa Barat,
Yang sekarang menjabat sebagai Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil.
Selamat sore, Mbak Ila.
Bagaimana, alhamdulillah sehat Kang Emil.
Bagaimana tanggapan Kang Emil terkait dengan penarikan dukungan Golkar terhadap Anda?
Apakah sore hari ini sudah ada konfirmasinya, Kang?
Iya, saya belum sedang mencoba menghubungi pihak DPP.
Karena dulu kan yang menyampaikan rekomendasikan langsung dari DPP.
Kedua, kalaupun ada pencabutan tentunya dengan prosedur yang sama dari DPP.
Nah, per hari ini kan saya belum terima langsung dan konfirmasi dari DPP.
Jadi saya sebenarnya karena belum melihat surat aslinya, tentunya saya tidak bisa berkomentar terlalu jauh.
Tapi andaikan betul, saya kira di dalam proses politik ini kan ada dinamika ya.
Partai Golkar kan sekarang sedang munaslup.
Tentunya ada dinamika dinamika yang berbeda.
Sehingga saya menghormati proses proses yang ada di dalam partai masing masing.
Termasuk urusan dukungan kepada pilkada.
Jadi intinya begitu.
Karena saya dalam posisi kan sebagai objek ya.
Tidak bisa mengatur menentukan dukung mendukungnya versi saya.
Yang kedua, kalaupun ya.
Terjadi, saya pada dasarnya kan sudah cukup kursinya.
Yaitu Nasdem sekitar 5, kemudian PKB 7, dan P3 9, total 20.
Jadi dengan kursi 21 dari kemarin-kemarin juga sebenarnya sudah memadai untuk maju.
Tapi kan kita tidak menutup pintu kepada partai mana pun.
Untuk bergabung, kira-kira begitu.
Jadi intinya urusan pencalonan ini insya Allah tidak ada terkendala.
Kang Emil, kalau menurut informasi yang beredar,
Ini Golkar menyebut Kang Emil tidak mau menjadikan kadernya Daniel Mutaqien ini untuk menjadi calon wakil gubernur.
Nah, ini seperti apa Kang Emil? Apakah benar begitu?
Kan begini ya.
Setiap partai ini kursinya nggak ada yang genap, Mbak.
Jadi Golkar 17 kurang.
Tiga.
Nasdem 5 kurang 15.
Jika masing-masing ingin wakilnya maju, tentukah harus ada kesepakatan di dalam menentukan.
Kemarin kan sudah disepakati bentuknya salah satunya adalah dengan meminta opini dari tokoh-tokoh Jawa Barat.
Nah, ini sudah berlangsung.
Sedang diproses finalisasi.
Jadi memang tidak mudah ya.
Karena apa pun hasilnya mungkin partai yang kadernya tidak terpilih sebagai wakil tentunya akan punya sikap sendiri-sendiri.
Ya itulah namanya politik ya.
Jadi tentunya tidak ada yang fix ya.
Bahkan sampai seperti di Jakarta saja kalau kita refleksi pemilihan pasangan itu H-1 kan.
Jadi artinya dinamika ini saya cermati, saya jawab bahwa justru karena ada ekspektasi-ekspektasi dicari sebuah proses memilih wakil yang paling baik dan elegan.
Kang Emil, kalau ada anggapan bahwa Golkar ini menyebut Kang Emil tidak konsisten dengan kesepakatan awal.
Apa sebenarnya memang ada kesepakatan sebelumnya atau seperti apa?
Kan saya sudah sampaikan bahwa pada saat.
Kan kursinya belum genap, Mbak.
Kalau kursinya sudah genap kan sudah nggak ada masalah kan.
Pada saat mau menggenapi dengan partai lain, partai lainnya kan tidak bisa menerima.
Mereka meminta ada sebuah proses yang lebih baik gitu kan.
Nah, itu yang sedang dilakukan kira-kira begitu.
Kang Emil, kalau Ya?
Jadi karena tadi beda kalau kursinya sudah cukup kan nggak ada masalah ini.
Semua yang mengajukan wakil ini kan kursinya tidak cukup.
Jadi kalau tidak ada kesepakatan maka diproses dengan seperti yang sedang kita lakukan.
Baik Kang Emil, meskipun sudah ada tiga partai begitu ya yang masih bersama Kang Emil saat ini.
Nasdem, P3, PKB begitu, dan masih lebih dari cukup 21 kursi.
Namun P3 ini sudah ada dua kali memberikan pernyataan akan menarik dukungan terhadap Kang Emil.
Ini tanggapannya seperti apa?
Saya kira tidak ya.
Komunikasi dilakukan sampai tadi malam, itu semua lancar-lancar saja.
Setiap partai yang mungkin khawatir wakilnya tidak terakomodir kan pasti punya sikap lah, kira-kira begitu.
Tapi sudah diklarifikasi dan dikelirkan, jadi P3 tidak ada masalah. Alhamdulillah.
Jadi nggak ada masalah ya Kang Emil. Jadi kapan akan mengumumkan calon wakil gubernurnya?
Ya, dalam waktu dekat ini.
Saya sedang komunikasi sehari dua hari kepada partai-partai yang 21 kursi ini.
Insya Allah kalau sudah clearance dari semuanya dalam waktu dekat saya umumkan termasuk ke CNN.
Baik, sebenarnya kriterianya seperti apa, Kang?
Susah begitu nyari pendamping?
Ya memang nggak mudah, Mbak.
Karena bukan kayak pemilihan idol yang jago nyanyi yang menang.

Harus punya leadership tentunya.
Jadi itu penting.
Kedua, harus punya nilai elektabilitas juga, karena kan ini kan kompetisi ya.
Elektabilitas ini menjadi kunci untuk menambahi, bukan mengurangi atau menjadi beban.
Yang ketiga tentunya harus ada chemistry dalam berpasangan.
Kan nanti akan menjadi partner selama 5 tahun.
Kira-kira itu kriterianya, Mbak. Iya.
Baik, terima kasih Kang Emil, ditunggu pengumumannya hari Rabu.
kurang lebih kalau tidak ya masih diperhatikan
Masih di tengah minggu ini insya Allah. Ya.
Baik, terima kasih Ridwan Kamil, bakal calon gubernur Jawa Barat.